Di dua posko pengungsian terbesar, yakni posko pengungsian di kantor Bupati Mamuju dan posko pengungsian di Stadion Manakara ini.
Pengungsi masih bertahan dengan tenda ataupun perlengkapan yang dibawanya dari rumah mereka pada Minggu siang.
Warga masih memilih bertahan di tenda pengungsian karena rumah yang mereka tempati rusak.
Sebagian warga juga khawatir akan adanya gempa susulan.
Namun ratusan pengungsi mengaku belum menerima bantuan dari pemerintah.
Mereka bertahan dengan bahan makanan sekedarnya yang mereka bawa atau terima dari keluarga mereka.
Bahkan pengungsi mulai kesulitan mendapatkan bahan bakar gas LPG dan pasokan air bersih.
Selain bahan makanan, sejumlah pengungsi mulai mengeluhkan kondisi kesehatan anak-anak yang mulai terserang diare.
Meski telah memasuki hari ketiga, tampaknya bantuan bahan pokok bagi para korban hingga saat ini belum terkoordinasi dengan baik.
Meski sejumlah langkah pendataan dan koordinasi telah dilakukan.
pengungsi masih berkembang

sejumlah pengungsi mulai terkoordinasi yang telah dilakukan di posko gabungan penanganan gempa mamuju